Sekarang kamu pulang aja.
Mudah-mudahan Saeb lupa gak nyari kamu.
Jadi kamu bisa punya pilihan.
Gak harus jadi copet.
Udah, gak usah banyak mikir.
Yaudah, aku mau pulang aja.
Barusan lagi lewat jalan ini.
Dari jauh udah kelihatan ada Kak Ubed.
Kamu tetap keluar apa balik lagi ke Saeb?
Gak ada partner?
Ada sama Kak Arman.
Mana Kak Armannya?
Di Jalan Dewi Sartika.
Karman kayaknya lagi males.
Dia bilang hari ini lagi apes.
Tadi pagi pas mau baru operasi.
tiga kali salah salahnya

Sebetulnya bukan salah.
Tapi pas pertama naik.
Ada Bos Saeb sama Citra.
Pas naik angkot kedua.
Ada Kak Deden sama Bun Bun.
Pas naik angkot ketiga.
Yang dulunya anak buah bos saeb juga.
Aku nggak tahu namanya siapa.
Dia nanya gini ke Kak Arman.
Iya, ya udah kita ketemuan di sana.
Adik kan bareng sama kakak.
Harusnya kan udah datang.
Ih, kakak ada yang nggak tahu.
Nggak jadi datang kali.
Kalau nggak sabar?
Yang lebih sayang lah.
Yaudah deh, kalau gitu.
Kakak sabar aja, biar sayang Tuhan.
Kamu pulang aja.
Nanti dicariin bos saeb.
Dia punya anggota baru, kan?
Dia pasti lupa sama kamu.
Saya pernah punya beberapa anggota perempuan.
Semua nggak ada yang bisa diandalkan.
Begitu saya ketemu kamu.
Kamu bakal jadi copet yang hebat.
Saya sudah cukup pengalaman dalam merekrut dan mendidik para copet.
Intuisi saya sudah terasa.
Saya bisa tahu mana yang bakal jadi dan mana yang bakal gagal.
Saya berharap kamu mau belajar dengan sungguh sungguh.
Meramaikan kasana percopetan di kota ini.
Sekarang kamu pulang aja.
Saya lupa nggak nyari kamu.
Gak harus jadi copet.
Gak usah banyak mikir.
Yaudah, aku mau pulang aja.
Dia mah nggak mungkin bisa operasi sendiri.
Hari ini saya nggak ada hasil.
Kita jalan bertiga.
Saya nggak dulu.
Kalau gitu saya jalan dulu.
Satu lagi mana?
Lagi pergi sama mamanya.
Jajannya juga jadi kurang.
Zara gak ikut ke sini kan?
Temen kamu jadi ke sini?
Aku tuh bingung sama Zahra, kenapa dia nggak mau kerja?
Mungkin masih bisa minta ke orang tuanya.
Bukan cuma minta sama orang tuanya.
Kalau dia ikut sama kita.
Terus minta dibayarin sama kita.
Tiga.
Lagi latihan dance kayaknya.
Lagi latihan dance kayaknya.
Kamu gak mau?
Soalnya temen aku sama Diza.
Dia orangnya pemales, gak mau kerja.
Kita jalan lagi.
Kalau temen aku mau kerja.
Tapi belum dapat kerjaan.
Bapaknya udah gak ada.
Dia yang harus nyari nafkah buat keluarga.
Coba tawarin ke dia kerja kayak kita.
Bantuin Diza jualan kerudung.
Tunggu, Mang, salah angkot.
Boleh ikut duduk?
Ini bangku buat umum.
Udah dapat kerjaan?
Padahal aku udah ke mana-mana.
Sambil nunggu dapat kerjaan yang kamu mau.
Gak usah pakai surat lamaran.
Ada berapa orang di Bandung yang punya nama Poni?
belum pernah tau

Belum pernah tahu.
belum pernah kenal sama yang nama sama
Namanya sama.
Itu nama biasa.
Tapi nggak pasaran.
Kalau Arman pasaran ya?
Tetangga aku namanya Arman juga, penyanyi.
Kamu penyanyi bukan?
Ada berapa orang di Bandung yang namanya Saeb?
Kayaknya ada beberapa orang, tapi aku cuma kenal sama satu orang aja.
Saya juga cuma kenal sama satu orang saeb.
Dia sering nyebut nama Poni.
Gak tahu, mungkin iya.
Makanya aku nanya, poni yang sering dia sebut itu bekas anak buahnya.
Kerjaan sayap apa?
Terus kamu siapanya Saeb?
Cuma kenal atau anak buahnya?
Saya bukan pengangguran.
Saya copet anak buah saeb.
Kamu bekas anak buahnya?
Kerjaan kamu sekarang apa?
Saya juga sebetulnya udah gak mau jadi copet lagi.
Udah mau keluar dari bos saeb.
Kamu ditahan Saeb?
Bukan cuma ditahan.
Foto saya mau dicetak.
Di bawahnya dikasih tulisan pakai huruf Helvetica bold.
Terus ditempel di mana mana.